Jakarta tak hanya berisi gemerlap ibu kota.
Sisi lain Jakarta tersingkap di sini, di kolong tol Sedyatmo, Jakarta Utara.
Di bawah deru kendaraan yang melintas jalan tol.
Sejumlah warga yang biasa disebut manusia kolong hidup dan bermukim.
Kebanyakan mereka bekerja sebagai pemulung, seperti halnya Heri Wibowo.
Heri Wibowo bersama ratusan orang lainnya bertahan hidup dengan mengumpulkan rongsokan hingga botol bekas yang dijual Rp1.500 per kilogram. Kagak tentu juga ya, kadang-kadang 50.000, kadang 35.000, ya, kadang buat beli sembako aja.
Di sini ada 4 keluarga, saya, istri saya, anak saya.
Ya sebenarnya cukup kagak cukup, tapi gimana ya?
Saya udah pada nggak sekolah, putus sekolah.
Keadaan tak memberikan banyak pilihan.
Rumah semi permanen dengan sirkulasi udara minim serta sanitasi yang buruk adalah kondisi yang harus dihadapi.

Mandi di sini sumur.
Ada MCK juga ya, kalau kita nggak ke MCK paling pakai air sumur.
Air bor, air tanah.
Cuman ya kita jarang juga sih kayak MCK, paling mandi air bor.
Kadang-kadang itu aja. Kenapa jarang ke MCK?
Uangnya nggak mencukupi.
Listrik. Saya listrik bayar.
Tiap bulan ya.
Bayar ke mana tuh?
Yang nyalurinnya aja.
Air bersih saya beli di tukang gerobak.
Buat ibarat kata buat masak, buat minum, beli.
Itu cuman.
Di RT 06 Pejagalan Jakarta Utara ada lebih dari 100 kepala keluarga.
Yang memilih bertahan di bawah kolong jembatan seperti ini.
Fenomena warga yang tinggal di kolong jembatan sebenarnya bukan fenomena baru.
Pemerintah juga sebenarnya sudah melakukan berbagai program penanganan hingga penggusuran.
Namun hingga saat ini belum ada solusi jitu untuk menangani fenomena sosial seperti ini.
Menurut pemerintah Provinsi DKI Jakarta, warga yang tinggal di kolong jembatan merupakan warga pendatang.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengklaim.
Pemerintah DKI Jakarta sedang mencari solusi bagi para warga kolong jembatan seperti relokasi ke panti milik Dinas Sosial.
Iya, memang masih ada beberapa masyarakat yang tinggal di kolong jembatan.
Itu juga dalam pemantauan daripada dinas sosial.
Saya kira itu memang masyarakat kita ini Madas masih ada.
Dan umumnya juga mereka juga pendatang ya.
Pendatang dari daerah yang ingin mencari nafkah ke ibu kota itu terjadi di banyak negara.
Tidak hanya di Indonesia ya.
Orang yang mungkin punya kebutuhan, kemudian mencari kerja, tidak memiliki uang sehingga tinggal di kolong-kolong jembatan.
Namun demikian itu sedapat mungkin nanti akan dicarikan solusinya ya.
Karena kami punya panti-panti juga ya.
Warga yang tinggal di bawah kolong jembatan merupakan sisi lain dari ibu kota.
Sebagai kota metropolitan, Jakarta juga menjadi tempat tinggal warga seperti Heri Wibowo.
Tim Liputan CNN Indonesia.